Mereka masih trauma dan tidak bisa menempati kembali.
Retensi orang, let's say menonton YouTube.
Konflik berkepanjangan tidak pernah selesai.
Berbanding terbalik dengan Manhattan yang dihiasi gedung pencakar langit dan terbilang maju. Nah, jadi.
Aduh, aku masih sayang, aku masih cinta.
Tadi ada coach Ali Budimansyah pernah di Indonesia Muda dari SMA kelas 1 ya.
Saya pun untuk mulai di TikTok Shop ini itu perlu waktu yang sedemikian panjang ya.
Oh, buatan luar ya?
Makan enak di warung tenda itu baru luar biasa.
Tapi menurut Bang Benny berarti kenapa akhirnya hukum itu mundur?

Sadar akan perlunya pelestarian hutan tempat tinggal suku Punan Batu Benau Sajau,
Kemudian setelah itu Inggris juga datang.
Siapa yang paling kuat antara dua negara ini?
Tapi apa yang terjadi di pemerintah pada waktu itu?
Sehingga sulit nih mengubah jadwal.
Alat utama untuk mengambil paku dari jalanan hanya magnet ini.
Cuma acara apa istilahnya pick up game showtime.
Disebut board game karena ada komponen berupa papan permainan di dalamnya.
Ada satu keluarga di sini itu boleh dikatakan umur bapaknya udah 70 tahun.
AHY atau Mas AHY harus cawapres.
Ya, entah bicara tentang hubungan seksual.
Karena terjadi proses fermentasi pembentukan alkohol dan asam.
Kita tahulah pakem-pakem produksi.
Apakah saya merasa tidak butuh Tuhan?
Bagaimana aspirasi harapan masyarakat yang sudah di.
Medianya apa nih? ESPN, Fox.
Ke orang mahal, Mas. Mahal.
Terus sebelum nyalain kompor sih bagusnya kita aduk-aduk dulu.
Satu hari itu minimal 30 menit aja.
Tapi yang kedua adalah tidak menjaga batasan pergaulan. Nah,
Dan terbentuklah pengalaman melukis bersama dalam sebuah grup.
Dalam mengatasi segala kekurangan-kekurangannya.
Menjadi saksi bisu perdagangan rempah bangsa Eropa.
Karena filosofi gue adalah di pertandingan bola basket itu atau di pertandingan istilahnya pertandingan bergu ya.
Enak ini dong, jujur, Jujur enak ini. Enak ini? Enak ini.
Kalau kita kan begini.
Seperti yang dilakukan seorang mantri hitan di Purworejo, Jawa Tengah.
Karena imbasnya cukup besar, tadi rupiah yang melemah, kemudian kenaikan suku bunga.
Membeli bahan makanan dari luar hutan.
Si tepung tapioka. Ini kira-kira berapa? Ini sekitar 70, 75. Takarannya? 75 75 gram. Kemudian 50 gram singkong parut.
Kok jadi jarang jemput atau antar ke kantor?
Jalurnya itu. Jadi jangan kemudian.
Dan kemampuan-kemampuan lainnya di dalam kelas pelajaran dan lain-lain.
Jadi kalau alasan selingkuh pertama memang karena ada keinginan yang lebih.
Di bawah binaan Dedek Setia Santoso.
Selalu tahu segalanya dan selalu benar.
Apakah menurut Anda dari
Kan mereka bilang anjing menggonggong, kafilah berlalu.
Bahkan cukup ekstrim bagi saya.
Dan kita tahu Hanura mendeklarasikan dukungan kepada Baca Pres Ganjar Pranowo sejak awal.
Ini nih Denny nih tukang nyontek nih.
Lihat. Dan itu merupakan kerja Badan POM atau tugas dan fungsi dari Badan POM untuk melakukan pengawasan.
Yang perlu dipelajari adalah jika kita memang memiliki basic ke audio production.
Usulan tambahan alokasi tersebut untuk mengantisipasi tingginya aktivitas ekonomi di akhir tahun.
Konflik ini antara satu, upaya untuk membangun hubungan jangka panjang.
Lapak di kampung ini tak lebih dari 1 meter.
Adalah ketika momen Pak Oso sempat bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Medan kemarin.
Hindari penggunaan gawai sebelum tidur.
Lu yang selingkuh gitu kan.
Slow down, lalu stagnan, bahkan sampai akhirnya kritis.
Kami bisa terima dua gitu.
Saya belum melihat itu ya.
Apakah juga kemudian dirasakan oleh kader-kader Hanura di daerah?
Nah, beralih fungsi dalam pengertian ketika peristiwa Bandamor tahun
Di sini saya bertemu dengan Pak Tris.
Bersama Pak Adrianus, saya diajak berkeliling rusun yang asri dan bersih ini.
Meter dari pusat ledakan.
Tetapi juga di pendapatan menengah.
Terutama membangun sarana pendidikan yang tepat bagi anak-anak Punan Batu.
Eh, jangan pemain, gue bukan udah nggak pemain.
Kalau dibandingkan dengan dulu, kalau persentase untuk petani pala itu.
Bicara mengenai poros, bicara mengenai koalisi, bicara mengenai kerjasama.
Maruf menunjukkan cara berburu menggunakan sumpit.
Ia tinggal bersama empat anggota keluarga lain di rumah dua lantai dengan ukuran.
Ini akan didominasi juga oleh influencer gitu.
Ingin nggak mau lagi begitu.
Tak bisa dijadikan air minum. Ini memang bukan air tawar ya, tidak terlalu asin, tapi memang ada rasanya.
Gimana perbedaan mengenai penegakan hukum di era Presiden Jokowi sama Pak SBY?
Yang kondisinya tidak aman dari bahaya misalnya banjir apa semua gitu.
Yang membuat penjualannya anjlok sebesar 9.
Yang ditengarai juga nggak aman nih.
Mentari Tanzil, Dwi Prasetyo, Jakarta.
Kalau mencegah secara utuh kan sangat susah, tapi yang kita lakukan tuh kita breakdown semua gerakan-gerakan dari sebuah kegiatan olahraga.
Di mana ketika era digitalisasi begitu majunya, ya ada social commerce yang bisa digabungkan menjadi satu.
Abis selesai sama Siliwangi, emang jujur emang nggak ada tawaran.
Itu gue jalanin selama 3 tahun deh.
Ada Demokrat juga gitu di Khofifah gitu ya.
Kedua adalah menyapu jalan secara berkelompok dua kali dalam sebulan.
Kalau bokap gue pekerja.
dan pas tahun dua puluh enam depannya enam belas juni seribu sembilan ratus dua puluh enam
Dampak signifikan terhadap APBN terutama dari sisi pembiayaan negara serta pemerintahan Prabowo Gibran ke depannya seperti apa ini, Mas?
Jumlah durian yang dapat dipanen dalam satu pohon sekali masa panen berkisar 60-70 butir.
Sampai Rp20.000, pengunjung bisa makan puas tanpa rasa was-was.
Maksudnya panen belum panen, waktunya kan panen ini kadang-kadang 45 hari baru panen.
Dulu selingkuh sama orang lain gitu.
Jadi kalau Jokowi itu udah jelas.
Saya tidak punya praduga sejauh itu.
Untuk mengatasi kasus ini gitu sih.
Bukan hanya kehendak kami itu.
Saya nggak pernah kan kita menyerang-nyerang.
Ya bukan tidak mungkin akan berlanjut.
Mereka bersaing menyediakan pasar tenaga kerja profesional.
Jangan lupa Mas AHY itu elektabilitasnya.
Industri podcast memiliki potensi yang besar.
Apa yang mau kita wariskan kepada anak cucu kita?
Orang tua sama-sama berusaha untuk
Romi Chandra istri kedua Ali Budimansyah.
Maksudnya angin perubahan itu lebih di dua itu lebih ke mana, Bang?
Hello, good morning. Balik lagi kita ketemu di Morning Tips. Nah, kali ini saya pengen bikin yang
Kami kan bukan pemimpin koalisi. Iya. Kami
Berdaya untuk membangun kekuatan.
Ya, sama juga vaksin yang sama sebetulnya.
Serta pemupukan untuk lebih optimal.
Kalau ada baru masuk lagi.
Makanya hubungan gue sama Mas Romi Chandra sampai sekarang alhamdulillah baik-baik aja.
Kita nggak mau hormati itu.
Banyak di sini semuanya ya.
Ya nggak betah, penjaranya kok begini.
Karena tanggal 30 saya masih bicara elektabilitas.
Ya, ada Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, YouTube. Ya. Ya udah.
Kali ini saya akan mencoba beberapa menu favorit di sini.
Di satu sisi ya sama aja sih sebenarnya pria.
Jika malam datang, gelap sudah.
Kemudian rasa yang tadi saya bilang itu rasa intimacy yang membuat bergejolak lagi gitu ya.
Tapi badut dalam sikapnya.
Harus ditunda sementara waktu sampai terjadi penyesuaian dalam ekosistem suku bunga acuan kita.
Karenanya Ica dan para pelaku UMKM kue tradisional di Kampung Kue Rungkut Lor Gang 2 ini.
Apa yang terjadi. Dengan
Jadi perubahan yang terlihat itu seperti teralis jendela yang sudah tidak terpasang.
Mulai tahun 2000 berapa ya, 2020 udah mulai susah sulit kayak model keriting, model ikan.

Total sih ya, kita lebih tenang gitu ya.
Ini bisa mendapatkan surat keterangan dari dokter yang merawatnya.
Nah, dengan Flip ini efisien dari segi biaya transfer antar rekening bank.
Pak Prabowo juga udah pernah jumpa sama SBY di Pacitan.
Oke, ada Herzaki, Bang Herzaky Mahendra Putra. Siapa, Ran?
Kita kembali lagi mengingatkan.
Saya tahu karena saya dekat sama Pak SBY ya.
Ya, Bu Mega dan PSB bertemu itu kan dua tokoh bangsa.
Tentu rakyat, kader partai dari bawah sampai tingkat pusat akan melakukan people power.
Sekarang terjadi lagi dalam bentuk yang lain.
Nah, kalau mereka udah fitness level udah bagus, udah di atas rata-rata, itu wajar-wajar aja.
Dari bulan Maret, April, Mei, Juni.
Kami sudah mengusung. Tapi dalam berbagai
Yang simulator segala macam. Iya, yang simulator sim.
Tahu, dia akan tanya gitu.

Ada pula yang harus berjuang di tengah tingginya angka kejahatan.
Untuk mendatangi fasilitas pelayanan kesehatan, puskesmas, rumah sakit, ataupun sentra vaksinasi.
Selanjutnya, marilah kita mengikuti.
Nah itu loh. Jadi nanti apakah nanti itu bakal dibahas di koalisi berikutnya?
Benar benar. Ini kalau misalkan kita sebenarnya udah banyak dengar dari beberapa media lah, Bo ya.
Sekali lagi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Bahkan bersaing dengan harga emas.
Suku bunga mungkin bulan depan atau 2 bulan lagi melihat situasi internasional hari ini.
Waktu terjadi ini dua-duanya ini.
Di Desa Dadaprejo, Kecamatan Junrejo, Kota Batu, Jawa Timur.
Disarankan untuk menjalani pola makan seimbang.
Apakah sempat kena damprat juga mungkin?
Yang mencakup di dalamnya itu keintiman emosi yang kuat dan aman gitu ya.
Karena ada satu statement jas merah, Bu. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah kan.
Dan setelah itu Inggris di Pulau Rhone.
Bangsa yang menjajah Banda Neira itu yang pertama adalah Portugis.
Selamat pagi dan selamat beraktivitas kembali.
Berdiri di lahan hampir 21.000 meter persegi,
Jawabannya yang ngomong lagi di Surabaya.
Pongki mengaku kala itu 1 kilogram pala sebanding dengan harga 8 hingga 15 ekor sapi.
Rela kalau air yang ada di Pulau Run itu dinikmati oleh Belanda. Sehingga mereka menutup.
Yang tadinya diperkirakan The Fed akan menurunkan suku bunga acuan hingga dua kali.
Iya kok kak, gue ya Jordan is Jordan, Budi is Budi. Kita beda liga, kita beda kasta gitu.
Keluarga Ngadiono hidup di tengah hutan milik Perhutani di lahan yang ia garap sebelum akhirnya memutuskan untuk hidup di kandang sapi.
Sekedar meliput rumahnya Sambo gitu. Iya, benar, benar.
Pasang alarm dan tidurlah sebelum pukul 11 malam.
Seperti itu. Nah, kecuali
Apakah akan masih panjang?
Harusnya kan kita bisa optimal tuh 2 hari itu banyak kegiatan.
Banyak yang merasa amat nyaman sehingga banyak pula yang ingin menjajal tinggal di sana.
Ketika datang godaan orang ketiga pun juga akan terlihat kayak dia lebih ini daripada istri atau suami gue deh gitu.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual analis senior Indonesia Strategic and Economic Action Institution, Roni P. Sasmita.
Mungkin ini juga untuk menggagalkan Anies berlayar.
Kita harusnya dengan semua partai.
Termasuk nanti ya ke depannya gitu.
Sampai ada SMS, kalau kalian masih menyapu ranjau paku kami, akan kami bunuh. Gitu kan.
Dan untuk mengetahui apa saja perbincangan Ketua Umum Partai Hanura dengan Presiden Joko Widodo di Medan, Sumatera Utara,
Orang gitu kok jadi pertanyaan begitu ya. Aneh juga ini. Kok mungkin karena ini anu ya, suasana.
Mungkin Dr. Richard juga bisa kalau misalnya kalau TikTok Shop untuk mempromosikan juga tetap masih bisa gitu ya kan.
Ini datanya seberapa banyak sih?
Itu masalah-masalah dalam pernikahan, kemudian.
Jadi sering kali dokter menasehati makan dulu ya, tidur cukup.
Kenapa tidak ke sekolah?
Ini kan ada laboratorium apa kebijaksanaan yang luar biasa nih.
Sedang merencanakan ada bikin organisasi board game sih.
Mereka tuh sebenarnya takut mungkin ya, takut untuk
Jadi pengembang juga belum tentu membangun rumah banyak dengan harapan permintaan akan banyak.
Nah, di Ragam Kuliner hari ini, saya akan ajak Anda untuk makan cireng yang
Mungkin saya masih muda ya, jadi masih fan-fan aja.
Pertemuan Pacitan itu, pertemuan Pak Prabowo dengan Pak SBY.
Di perubahan pun kami tidak pernah menyampaikan itu.
Itu justru hal-hal yang menakutkan.
Sebetulnya Ketua Umum AHY itu ingin sekali untuk ketemu dengan beliau, diskusikan bahwa ada perbedaan.
Kita bisa menghitung dia sebagai public interest gitu loh.
The founding fathers kita sudah memberikan amanah.
Siapa yang akan menjadi presiden akan datang diserahkan kepada rakyat.
Yang juga tak kalah digemari ada chicken katsu.
Melihat ceruk pasar yang potensial saat ini,
Itu tepatnya pada tanggal 1 April 2000.
Sebenarnya tepatnya untuk menahan agar tidak terjadi penurunan lebih lanjut. Gitu.
Dr. Richard, terima kasih malam hari ini sudah bergabung dan memberikan pendapat Anda.
Audio itu lebih kena.
Gitu. Jadi ini bukan karena hari ini vaksin terus muncul penyakit autoimun.
Badan POM itu melakukan proses.
Kalau kemarin kita terima informasinya perubahan pemasok ini juga yang harus.
Dan detak jantung hewan buruan.
Ibu, ini bagaimana Ibu melihat langkah dari BPOM yang memidanakan dua perusahaan farmasi ini?
Karena kan gue dari SD, SMP langsung masuk.
Jadi di sini di benteng ini.
Itu ada sedikit penurunan ya proporsi untuk kelas pendapatan 3 sampai 4 juta.
Termasuk poros-poros partai politik yang terbentuk?
Oke, nanti sama yang selama ini mengkritik. Pernah.
Tapi hope paling tinggi Demokrat tentu AHY.
Apalagi kalau misalnya punya basic sebagai penyiar.
Paling banyak itu kekhawatiran adalah soal ketakutan itu tadi.
Nah, ini sudah dipersiapkan tapi belum dipanen.
Dan harganya nggak nyampe 140 ribu.
Pertama, memperhatikan waktu tidur agar tidak terlalu lama.
Kejelasan mengenai apa aja.
Habis berapa-berapa biji atau 15 atau 20.
Hampir seluruh pemenuhan kebutuhan hidup suku Punan Batu Benau Sajau.
Apa-apa saja yang harus dipersiapkan khususnya bagi yang akan divaksin di bulan Ramadan atau saat berpuasa nanti?
Kamu tidak tahu, tapi kamu merasa penting.
Pastikan dari bibit pohon yang unggul seperti tahan hama dan penyakit.
Adalah I think ini masih bisa diperbaiki.
Co-founder dan CEO Flip, Raffi Putra Aryan mengatakan,
Kalau toh oke mau pindah.
Kalau izin e-commerce sebenarnya tadi disampaikan Dr. Richard sangat mudah ya.
Akibat serangan jantung pada Februari 2020 silam.
Minimal 4 jam dalam seminggu atau 40 menit per hari.
Ahmad Fauzan. Lampu di rumah.
Yang kemudian ditempelkan lekat dengan Presiden Jokowi.
Kenyal itu pakai tepung tapioka sih. Kemarin sempet juga ada yang pakai agar kalau misalnya.
Jatuh nih, Bang. Karena kan hitung-hitungan gitu. Enggak.
Pak, tidak kita tahu dia dari bambu, dari kayu, enggak apa.
Penyebab selingkuh tuh kan banyak sekali ya.
Penjaga keseimbangan institusi-institusi negara.
Dia sudah menguasai Pulau Run.
Idu, ini tanaman apa namanya?
Terus terakhir gue juga basket.
Di zaman Jokowi itu terjadi.
Enggak. Dipakai sendiri. Iya.
Coach, tapi apa kalau misalnya angkatan kita gitu kan ya, angkatan Abu sama Vincent kan.
Mungkin saja. Saya juga nggak berani nuduh begitu.
Jadi lebih privasi untuk anak saya.
UMKM kecil harus beradaptasi.
Sanksi untuk saat ini.
Kalau saya lihat sebenarnya board game ini semacam penangkal untuk kejenuhan orang.
Misalnya maksudnya bisa bermain di level Asia lah gitu.
Tidak boleh pindahkan ibu kota negara.
Terus kakak gue cewek 1, 2, 3 tuh basket semua.
Apalagi kalau kita rencana mau vaksinasi.
Lalu benar-benar bagaimana pembangunannya ini.
Karena saya ingatnya yang namanya wow itu satu doang.
Jadi teman-teman pekerja sosial itu turun ke lapangan.
Kisah keluarga Ngadiono adalah salah satu potret keluarga yang hidup jauh dari kata layak.
Nah, ini saya pengen pertegas juga nih. Iya. Mm-mm.
7 petugas Garda Revolusi dan juga 2 komandan senior tewas.
Pertamina dan beberapa BU BBM yang lain untuk minta tambahan alokasi.
Jangan sunyi ya. Kalau sunyi kita gampang stres malah.
Dan dia juga polisinya polisi gitu.
Nah, kalau untuk isian lain, saya juga suka, terutama yang kejunya.
Kalau tadi Anda memberikan ilustrasi di Singapura bagaimana proteksi.
Sehingga makanya saluran air ini dipersiapkan sebagai guna persiapan.
Bagaimana agar apa yang menjadi aspirasi.
Baru, baru, baru, baru. Baru, baru.
Membentuk podcast kesehatan masyarakat atau Podkesmas.
Akhirnya gue putusin kalau gue mending istilah di Indonesia aja.
Jadi kita mengejar apa yang dicintai oleh masyarakat itu sendiri.
Karena kemarin katanya Jokowi Ini proyek untuk bangsa dan negara.
Warnanya pun beraneka ragam, menyerupai warna bunga asli lengkap dengan daunnya.
Tentu bisa menjaga pace, bisa menjaga tone gitu ya.
Karena pengelola rusun akan langsung memperbaikinya.
Nah, ini kami lihat dua-duanya sama-sama baik.
Perlukah kita memberitahu anak gitu bahwa
Tapi yaudah itu masa lalu.
Peran.
Nanti APBN kita habis untuk memenuhi.
Kita tunjukkan surat Mas Anies aja, dia ngelesnya luar biasa.
Misalnya dinamika berubah gitu ya. Info-info kita.
Peningkatan tensi geopolitik ini akhirnya berdampak.
Walaupun bentuknya kecil, tapi cireng kini punya banyak varian yang tidak melulu hanya digoreng aja.
Yaitu udang kupas, dilumuri tepung, digoreng sampai luarnya renyah.
Karena gue juga jujur, gue gak lulus kuliah.
Vaksinasi di atas 50 tahun ini di Balai Besar Pelatihan Kesehatan BBPK Jakarta di kampus Hang Jebat.
Karena sedikit aja udah jalan besar Taman Mini nih.
Betul, ini adalah lokasi sangat strategis.
Dan abang berpesan biar nggak terjadi itu.
Satu dengan yang lain. Karena itu juga fondasi juga.
Kita ngomongin inilah karir coach Ali Budimansyah lah.
Ini dipotong biar makannya gampang ya Kang ya.
Ada sebuah cerita dari utara Kalimantan.
Pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan. Kita melihat krisis sering terjadi itu dari sektor properti.
Sama bulan depan itu nyontek. Tapi
Dan ketika tengah memanjat, pastikan batang pohon yang dipijak ini cukup kuat.
Titik tengah di mana di satu sisi kita tidak melakukan ban terhadap TikTok Shop dalam hal ini ya, social commerce.
Yang kita ini sudah berupaya move on.
Kan membangun ibu kota ini kan bukan.
Apakah kalau Anies gagal berlayar? Kan begitu. Iya, kalau
Atau kalau tidur di ada pembatas atau apa di sini nggak?
Dulu kan belum ada jalan yang bagus tuh, masih jalan pinggir kali sama rel kereta api. Pinggir.
Mengenai pekerja yang tak bisa tidur di malam hari, Dr. Andreas Prasaja pun memberikan tipsnya.
Sehingga malas untuk mencari pekerjaan dan mandiri.
Karena kita tahu ternyata nggak mudah juga mengajak para lansia ini, apalagi kalau kemudian anaknya ini belum mendapatkan vaksinasi ya. Fatima.
Itu membuat saya lebih hidup.
Pandemi membuat Juniarti dan Budiarto kehilangan hampir semuanya.
Cuman masalah ada satu masalah lagi.
Pemerintah kembali menggelontorkan sejumlah insentif untuk sektor properti.
Setelah di beberapa kesempatan rapat.
Bisa napak tilas sama embassy yang di Taman Ria.
Selain itu, konten yang sudah direkam juga bisa dibuatkan flyer digital.
istri. Tadinya juga istilahnya agak-agak sedikit Oke.
Begitu, beratapkan daun, kemudian mereka tinggal di sini.
Kayak temanya itu kayak pas revolusi industri waktu di Inggris.
Kalau tadi kan sudah bicara tentang zat kimia yang tercampur atau memang menjadi pelarut bagi obat tersebut.
Bahwa Mas Anies lah yang meminta Mas AHY.
Itu aman nggak dok ketika perut kosong di siang hari seperti itu?
Anaknya harus tahu gitu. Tapi ada
Lainnya yang tidak dia endorse.
Pak Tris, tidur kan seperti ini ya Pak ya? Iya.
Masa dicopet begitu dibiarkan.
Baginya, lebih baik ia kumpulkan uang untuk memperbaiki rumah di kampung.
Inilah yang saya bilang, kalau kita bicara peribahasa.
Kemudian jangan main gadget di malam hari.
Suasana di sini berbeda, tidak terlihat banyak bangunan lantai dua.
Ya kan Demokrat yang pengusung utama sama Golkar.
Yang kedua karena memang ada godaan.
Tadi Pak Jokowi mengatakan turunannya banyak dan panjang sekali.
Nah, kadang-kadang kan namanya di asrama itu kan banyak-banyak orang bermasalah kan.
Karena dia mengandung kentang.
Karena kan it's different antara 3x3 sama 5 on 5 is different.
CP. Akibat kejang-kejang terus ya, Bu.
Dan ini dia, jadi deh buko pandan untuk buka puasa.
Saya tahu keputusan ini membuat banyak masyarakat kecewa.
Tetap juga ya kita lihat pertemuan dua tokoh bangsa ya.
Iya, kebetulan kalau memang kita beli di toko.
Mengusahakan saat tidur itu semirip mungkin dengan malam hari.
Berarti ngacak-ngacak MK kata abang tadi kan.
Lantas kita yang pertama menyatakan dukungan kita kepada Ganjar Pranowo.
Kami serahkan kepada presidennya.
Di luar itu tentunya kalau misalnya ternyata.
Jangan jadi ada challenge buat kamu.
Keempat, hindari konsumsi kafein.
Kira-kira 1 sampai 2 tetes.
People powernya itu mungkin dalam bentuk apa gitu Bang?
Sedangkan masyarakat Punan Batu itu lebih tua dari masyarakat Austronesia tersebut ya secara genetik.
Dulu awal banget sekitar Juli juga.
Meski berkurang, tim Saber Paku masih secara simultan.
Misalnya mereka memiliki badan usaha tetap di Indonesia.
Ada siomay serta tahu walik dengan harga Rp5.000 hingga Rp10.000 per porsinya.
Dimaknai sebagai lima rukun Islam.
Bagaimana Anda melihat hal ini dan seperti apa instrumen yang harus disiapkan?
Motif yang sebenarnya tuh apa gitu.
Katanya enggak deh kayaknya.
Atap kedua sebagai pemimpin kaum.
Iya, indikasi yang sudah jelas.
Nah itu kan efeknya bisa saja terjadi kipi ya, seperti itu.
Tapi tidak bisa kita memaksa presiden akan datang untuk patuh di situ.
Ya, ini kan satu tadi udah kesalahan besar nih.
Kemudian juga sampaikan apa yang dirasakan kepada tenaga medis di proses screening ya dok ya.
Dua orang bertugas mengatur lalu lintas.
Apa dia mau dikte presiden akan datang? Gitu. Ya kan? Itu pesannya tuh.
Dua itu harus jalan sebenarnya.
Jadi pasca perselingkuhan dan.
Karena ubi ini bisa ditemukan bahkan hingga kedalaman 1 meter begitu.
Ini pasti macem-macem gitu. Padahal mungkin.
Nah, pada saat itu ada gue masuk koran headline gitu di.
Alhamdulillah sampai sejauh ini baik-baik aja.
Meski zaman berganti, melaju mengejar peradaban baru,
Tidak boleh menggunakan posisi dominannya dalam politik itu.
Ya kalau kaki dulu berarti kepalaku di bawah, Pak De.
Calon wakil presiden kami ada di saku Anies Baswedan.
Ya pokoknya headline-nya gue lupa apa, bla, bla, bla, bla, Mike, apa, Jordannya Indonesia mempukau ini Istora Senayan bla bla bla bla bla.
Bertandang ke kampung ini, banyak yang menyarankan saya tidak datang sendiri.
Perlu waktu sekitar 1,5 jam untuk tiba di Pulau Run dari Pulau Neira.
Tetapi beliau kemudian hari Senin mengumpulkan teman-teman di pengurus pusat.
Persen buah yang dijajakan di tempat ini.
Sempat menurunkan gairah developer untuk membangun perumahan.
Tempat ini telah memiliki banyak pelanggan.
Kebijakan jadi nggak pas. Jadi kebijakan.
Baik dalam negeri maupun dari luar negeri.
Lalu apa saja yang harus dipersiapkan bagi masyarakat yang akan divaksin saat berpuasa?
Inilah Mas AHY itu nggak pernah.
Agar alokasi ditambah sebanyak 860 ribu kiloliter.
Yang umum dimiliki masjid-masjid tua di Nusantara.
Karena kita masih inilah euforia masyarakat menggunakan TikTok, joget-joget dan juga untuk promosi produk gitu ya.
MK tidak punya kewenangan.
Jadi jangan sampai terlupakan ada 325 kasus dan 178 anak meninggal.
Kemudian banyak penafsiran bahwa ini adalah bagian dari penggembosan.
Bertanggung jawab. Dan saya mau nanya lagi.
Lu bisa jadi satu satunya pemain all star Asia gitu kan.
Dia mengambil alih Banda ini dari Portugis.
Dan meminta kita semua move on.
Kegiatan karya atau seni. Tapi kebanyakan yang ada itu di market saat itu kegiatan-kegiatan yang konsumtif.
Rambutan, ada busway juga di sebelah sana. Betul, ya.
Dinas Pertanian ya yang terkait itu.
Baik dari pemerintah sebelumnya, ya kita lanjutkan.
Secara garis besar, ada tiga komponen yang dilatih dalam latihan ini, yaitu mobilitas atau range of motion, stabilitas atau keseimbangan, dan yang terakhir adalah strength atau kekuatan.
Albi Pratama, Andika Suramanto, Jakarta.
Dokter, ini kan sudah ada fatwa MUI bahwa vaksin tidak membatalkan puasa.
Sesuai dengan aturan yang ada ya dok ya.
Jadi semua serpihan posisinya berada di atap genting ataupun di rerumputan.
Lingkungan pertemanan tuh nomor satu deh pokoknya.
Sampai hasilnya juga ternyata tidak ada unsur kesengajaan.
Waktu itu belum gencar-gencarnya online dan kita memang brandnya waktu itu tidak kuat secara online gitu.
Benteng ini dikenal dengan sebutan Water Castle atau benteng air.
Jadi dalam ini adalah jauh dalam rumusan kami.
Kegiatan di kota mana di Jawa Tengah.
Kalau gitu saya mau buru-buru cobain dendeng serta terong balado dengan rendang ditemani sayur nangka dan juga sambal hijau.
Karena kan ketika lo selingkuh, lo udah melanggar komitmen yang lo buat terhadap satu orang.
Karena pernah merasa dikhianati.
Tapi kalau secara keilmuan, secara medis, kalau vaksin saat siang hari, saat perut kosong, berpuasa itu aman nggak sih, Dok?
Di tanah milik ibunya inilah bapak empat orang anak ini menjalani hidup sehari-hari bersama istri dan dua orang anaknya.
Untuk menyembunyikan diri dari dunia.
Enggak, enak begini saja ya.
Nah, yang ketiga yang sekarang kita coba ini adalah nambah sasaran.
Kalau kita lagi ikut antar kelurahan.
Lari ke Senayan latihan Indonesia Muda.
Unsur pertumbuhannya akhirnya dikorbankan dengan kebijakan pengetatan suku bunga acuan ini.
Paparannya pada hari ini.
Ini ya, pertama saya mau masukin dulu si kelapa.
Setelah terjadi ledakan di Desa Karangbendo, Kabupaten Blitar, Jawa Timur,
Banyak. Lebih dari 7 dekade Indonesia merdeka. Tapi Pulau Run tak semerdeka itu.
Dan kebetulan sekjen saya kan juga dari sana.
Kemudian mengatakan bahwa Hanura bisa berdiri.
Nggak hanya sisi basketball aja, tapi sisi di luar lapangan basket sih.
Kita akan lihat dulu sebenarnya apa yang terjadi antara Iran dan Israel akhir-akhir ini.
Ya, saya pikir itu sudah menjawab dengan.
Untuk memenangkan tokoh yang dia dukung. Ya.
Berat adalah Mbak Vero dan juga Pak Deddy.
Karena sebelum saya memutuskan itu.
Kalau tidak ada consent juga nggak akan jadi perselingkuhan ya.
jumlahnya menurun dibandingkan pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
5 liter itu, Mas. Bagi Tin, 12 jam listrik.
Karena ada alasan kedua bahwa pemerintah itu harus intervensi di sektor properti adalah backlog perumahan ini tinggi sekali.
Jadi ini waktu dibangun sumur ini memang berfungsi untuk sumber air waktu itu?
Maka terjadilah perubahan itu.
Melantunkan doa lewat nyanyian.
Tapi kira-kira mudah nggak ya membudidayakannya?
Setiap keluarga memiliki benda tersendiri untuk dijadikan simbol.
Itu juga berpengaruh sekali terhadap pembuahannya.
Yang pertama adalah tema konten yang harus matang.
Beberapa kali tim Saber Paku bekerja sama dengan kepolisian.
Kecenderungannya ke salah satu memang lebih kuat.
Jangan kafilah itu berlalu suka-suka.
Soal pride-nya kepilih tim nasional, duitnya berapa.
Tapi dengan background kita yang dari TV, dari radio.
Karena jalur setapak menyusuri hutan ini cukup terjal.
Untuk keselamatan pun juga tidak main-main.
Ia khawatir bila diminta tinggal di rusun akan kehilangan pendapatannya sebagai pemulung.
Kedua, pilih batang yang kokoh dan tidak mudah patah.
Artinya kondisi kita saat ini seperti apa.
Pengikatan ini bertujuan agar buah durian yang telah matang dan terlepas dari batang atau ranting pohon tetap menggantung pada tali.
Sampai jumpa di episode selanjutnya.
Yang dikhawatirkan sebenarnya kelas menengah.
Tidur di atas kasur atau kursi rodanya.
Konsistensi harus penting banget.
Karena semua data dan fakta menunjukkan.
Sehingga gairah untuk membeli dari masyarakat pun belum tentu.
Ini kan apa ya, khawatir kena razia gitu nih, Pak Tri.
Nah, orang-orang suku Punan Batu Benau Sajau ini lebih suka ubi yang usianya tua.
Dan ini akhirnya mendorong Bank Indonesia melakukan intervensi ya.
Memang Dan ternyata di pelaku perselingkuhan pun itu juga bisa.
Berarti kita sudah dapat judulnya nih Chan dari percakapan kita pada sore hari ini.
Membuat saya berhenti sejenak.
Nah, kedua ada juga kita di luar hanya kompetisi turnamen juga ada kompetisi desain game, Mas.
Ya people power itu ya kita demonstrasi turun ke jalan dong.
Karena itu sebenarnya akhirnya pindah ke basket emang awalnya.
Dulu dikait kaitin sama Michael Jordan gitu.
Tidak menjaga perbatasannya ini yang penyebabnya itu macam-macam tadi ya.
Sebenarnya peningkatan ini juga bisa dilihat dari sisi peningkatan harga barang yang harus ditanggung oleh kelas menengah.
Dan membayangkan bagaimana Belanda mengawasi kapal musuh.
Memberi makan burung yang sedang terbang.
Tapi sebelum Puan dan AHY ini ketemu dan digosipkan misalnya jadi cawapres Gaston ya.
Yang tidak diinginkan, tujuannya kan itu kan sebenarnya kan.
Ya mungkin nggak bareng PKS atau mungkin ya P3 gitu.
Begini, ada tiga jalan yang biasanya umum dipakai.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Menemani Anda dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Itu pakai campuran kita masaknya.
Coba kalau gendong sepedanya 5, 7 titik kelar gue.
Ya, makasih teman-teman. Sampai jumpa. Bang Zaki. Sehat-sehat Bang ya. Thank you banget.
Pemangkasan perlu rutin dilakukan untuk membuang cabang atau ranting yang tidak bermanfaat.
Termasuk dari sisi teknis, termasuk sebenarnya untuk proses produksinya sendiri gitu.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Sehingga memang ini masalah aturan aja sih.
Tak heran tenaga kerja di bidang informasi teknologi paling banyak diburu perusahaan.
Itu kalau buat gue pribadi sih, gue jujur nggak setuju.
Tapi jangan coba-coba memberi makan langsung ke mulutnya ya, karena ujung paruhnya yang tajam dan keras bisa melukai Anda.
Kemudian hindari segala bentuk kafein seperti kopi, teh, itu sebaiknya jangan.
Kepuasan hubungannya juga rendah.
Rumah tingkat dengan seng dan tripleks seadanya menjadi pemandangan lazim di Kampung Rawa.
Yang paling telek disalahin.
Leluhur mereka mengajarkan untuk mengambil hasil hutan secukupnya dan tidak menebang pohon sembarangan.
Menteri Koperasi UKM Teten Masduki melarang platform e-commerce menjual pakaian dan sepatu bekas impor.
Kali ini saya sudah berada di Jalan Cipaganti,
Pasti yang mau juga banyak sebenarnya, Pak.
Om pernah rasa tidak pala yang tumbuh di Banda dengan di daerah lain?
Yang go digital di 2024 itu rencananya hanya 25 juta.
sebisa mungkin ya akademik lo juga harus berimbang sama prestasi olahraga lo.
Jadi alhamdulillah gue nggak ada beban gitu loh.
Itu ada Bang Jeki ya.
Di atas sektor pertanian kontribusinya. Iya.
Bukan, mirip sih.
Semuanya mengandung makna filosofis.
Ya, kami menempatkan petugas yang ada di sini.
Untuk memiliki telinga yang mudah mendengarkan.
Calon presiden kami adalah Anies Baswedan.
Entah genteng, entah semen, entah batu bata, pasir, semuanya, kayu semuanya, pintu, kaca, apa ini, keramik, semuanya.
Belum tentu juga bergairah sektor properti kita gitu.
Kesepakatannya itu 29 malam.
Fakta bahwa sekarang mungkin ada perbuatan tercela.
Ali Budimansyah nampel Magic Johnson.
Dan bisa membuat orang-orang yang ada di lingkaran itu bermanfaat.
Salah satu penyandang autoimun seliak, Sofia Balfas,
Dia memang ke Indonesia keliling, salah satunya di sini itu selama semingguan lah.
Yang dekat sama dia. Itu biasa. Pinter-pinternya orang itu aja mengemas atau memanggil wartawan.
Pasti udah tahu dong apa yang akan disetrum pada episode kali ini, yap, tentang selingkuh. Ada yang katanya
Sambalnya pun menjadi primadona para penikmat cireng ini loh.
Pengelola rusun harus melakukan asesmen calon penghuni.
Untuk mengakhiri obrolan kita sore hari ini, kita langsung main games aja, Chen, dikit-dikit nih, Chen.
Apa, nggak ada yang long lasting lah.
Terus pemain asingnya itu sempat
Jadi yang jangan kita lupakan ini ada 178 anak yang meninggal.
Tapi Coach Ali paling muda di situ lah ya.
Nah, kalau makanan manis itu lebih tepatnya makanan manis berbuah.
Nah, satu tahun sebelum Asia All Star, mereka scouting.
Walaupun dia tidak barang, saya ambil dulu ya. Saya belum panen ini, belum puru.
Sejumlah pihak ini akan mendapatkan vaksin dosis kedua pada bulan Ramadan, dok.
Atau bahasa kerennya, One Gate System.
Bu Nadia, bagaimana kemudian strategi?
Atau dalam sebulan $500 gitu.
Yang mayoritas Muslim menentang pendiriannya.
Hal itu menjadi kepuasan tersendiri di antara para pemain.
Jadi pada tahun 2012 dulu.
Ini bahaya karena sektor properti ini dari pengalaman ekonomi dunia itu yang memicu banyak krisis.
Di sini 4 bulan kurang lebihnya. Pindah tempat dari sini, Pak, kalau ada memang.
Itu yang menjadi pondasi dari rumah-rumah warga di sini, Pak, semuanya.
Udah gampang. Malah kalau menurut gue anak zaman sekarang harus lebih strong, lebih struggle, lebih yakin, lebih Di mana pun.
Secara liar itu pohon-pohon kenari.
Bagaimana seorang jenderal militer ya.
Dan saya sudah lihat itu bukan hanya omongan.
Dibangun satu lagi namanya Westcliff.
Kantor PDIP dan P3 kok dekatan ya?
Sudah 7 kali pertemuan.
Atau mungkin sekedar ngontak lah, Bang gitu. Iya. Iya, sekedar
Karena kalau kita melihat setelah RDG sebelumnya.
Ya udah, tapi ya emang kurang ajar juga ya waktu itu.
Dalam menjaga kesehatan tubuh, ada satu hal yang paling penting, yaitu konsisten dan bersabar.
Hal lain yang mesti diperhatikan adalah menjaga jumlah cabang pada pohon.
Rata-rata berat duriannya 2 sampai 3 kg.
Angka yang cukup besar mempunyai hutang untuk anggaran militer.
Nggak bisa kita abu-abu.
Tapi yang jelas kita kan tahu efek simpangnya apa saja yang terjadi.
Suku Punan Batu Benau Sajau juga memeluk keyakinan yang disebut Latala.
Ya benar, main bola tarkam.
Mereka menjadi sangat waspada, takut.
Orang ini kan harus dibuktikan semua.
Selama latihan, selama gue suka ada di situ.
Berada di Nagari Talo Ampek Suku, Banuhampu, Kabupaten Agam.
Bella Mulahela, Himawan Amri, Jakarta.
Bisa juga karena ada peluang.
Lumrah kan, namanya juga manusia lah.
Sementara sisanya masih dalam proses pengembangan.
Kalau misalnya dia barangnya itu barang yang penyelundupan.
Masa penjajahan Belanda di Banda Neira.
Itu 3 meter kali 3 meter untuk satu keluarga, satu rumah.
Berarti kalau nggak ada Mas Bambang, nggak jadi Ali Budimansyah sekarang ya?
Udah ada backup lah gitu. Namun.
Jadi masih yakin bakal ditolak berarti?
Indikasi, Bang. Ya kan? Bukan gejala lagi ya. Indikasi.
Untuk menambah alokasi biodiesel 2022 sebesar 860 ribu kiloliter.
Begitu kental, begitu merefleksikan kebanggaan masyarakat lokal.
Tidak ada asap kalau tidak ada api, artinya tidak ada akibat tanpa sebab.
Yaudah kita lakukan sesuatu hal yang berbeda deh gitu.
Tapi coach, menurut coach sendiri momen apa sih coach yang bikin coach Ali Budimansyah tuh menyadar gitu?
Mas Depak mungkin ada yang tahu, Mas Depak Indrawan Waskito.
dikumpulkan dengan pembawaan pembawaan pembawaan
Ini dua tokoh bangsa yang sama-sama hebat, sama-sama baik.
Ya tadi ya, misalnya ada hal-hal yang biasa dilakukan tidak lagi dilakukan.
Adalah Erik Kelana, warga Lamongan, Jawa Timur.
Awal idenya itu dari mana inspirasinya untuk buat susu Bodarmi?
Maksudnya lebih ke politik yang dikedepankan rezim kali ini gitu Bang.
Sehingga dibutuhkan sebuah apa ya istilahnya, solusi untuk membuat program, membuat coding gitu ya.
Akhirnya dihukum sampai 10 tahun untuk hal tersebut.
Terus dari Amerikanya pun udah siap.
Ya kan kalau nampel Magic Johnson juga ya Magic Johnson waktu gue tampil kan udah retired, bro.
Penting untuk kita kawal bersama begitu ya.
Tahu Pak Jokowi itu baik sama semua orang. Dia melayani sama semua rakyatnya. Ya, ya kalau ada
Juga menjadi bagian penting dalam sejarah perdagangan rempah.
Sama seperti sebelumnya ya. Iya, sama dan Nggak pernah kita.
Pertama kali kita bikin pempek tapi pengganti cake.
Tapi dulu denger-denger sering berantem ya main bola ya?
Apakah BPOM juga dapat disalahkan atau terkena undang-undang, mungkin terjerat undang-undang karena kasus ini?
Belum informasi atau kebenaran yang abang sampaikan tuh.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Apa pun yang beliau sampaikan ya kita ikuti gitu.
Nah, yang main basket itu sebelum main basket gue yang kecil-kecil tuh.
Tapi kita alhamdulillah sih karena penghasilan udah ada.
Cuman masalahnya kita bukan lawan Filipina, kita lawan Amerika.
Tentang siapa yang lo wawancarai.
Rempah di Pulau Rune.
Enggak, karena dia sendiri.
Ya kalau saya pencariannya begitu ya udah.
Sebanyak 7 juta orang telah merasakan manfaat layanan Flip yang bisa transfer antar bank secara gratis.
Salah satunya ini nih, ketika ada tanda daun yang dilipat seperti ini.
Jadi ini perlu dilakukan pemerintah untuk menggairahkan kembali sektor properti dengan hati-hati ya.
Kita bolak-balik ngajak kegiatan bersama aja nggak mau.
Tapi kalau dikerjakan dengan sungguh-sungguh, pasti cuan dong.
Kayak orang, oh kayaknya memang ada sesuatu nih dengan pasangan saya gitu.
Dan tutup pukul 1 pagi.
Sejak awal Demokrat emang nggak pernah
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Pala yang diperebutkan penjajah.
Ya, sama-sama. Sukses untuk CNN Indonesia.
Kita tambahin air kelapa.
Terus bagaimana pertanggungjawaban negara terhadap mereka?
Mungkin lebih dari zaman gue harusnya ya. Gitu.
Musim kemarau. Jadi kalau musim kemarau datang mereka harus irit, harus berhemat air ya. Jadi mereka Sangat ini sekali. Berhemat air.
Ini tentu kita tidak bisa bikin apa-apa tuh.
Masjid Jami Talua merupakan salah satu masjid tertua di Indonesia.
Bagaimana itu bisa memberikan lebih banyak manfaat kepada rakyat.
Dengan jatuhnya benteng ini, Inggris menguasai Banda dengan mudah.
Dulu, klan Van den Broeke mengelola 5 perkebunan pala dengan total luas 143 hektar.
Gua-gua di Gunung Batu Benau ini tak hanya berpotensi menjadi warisan geologi.
Apa-apa saja, misalnya kemarin ada wacana untuk menaikkan tarif KRL ya.
Namun gagal karena ada perlawanan dari penduduk setempat.
Body clock atau jam biologis adalah mekanisme jadwal kerja seluruh organ tubuh selama 24 jam atau sehari penuh.
Karena akhirnya sadar gitu. Itu sih.
Dengan kacamata yang lebih objektif.
Kita langsung tercekat, gila ya.
Karena pengembang juga punya analisa masing-masing kan terhadap prospek bisnis ke depan gitu.
Ternyata yang paling kuat yang kami kutip dari CNBC Indonesia adalah Iran begitu ya.
King dan durian montong.
Tapi banyak pula yang tak berdaya sehingga terpaksa tinggal di pemukiman yang kurang layak.
Tapi bagaimana dengan pelaku bisnis properti?
Namun dengan peningkatan tensi geopolitik,
Cuman masalahnya kalau di Bogor tuh medannya gokil banget.
Berupa penghargaan dari Kapolda Metro Jaya dan menjadi mitra Polri pada tahun 2019 yang lalu.
Tapi ada pula yang menganggapnya sebagai kebijakan positif karena bisa membangun kedisiplinan.
Memang pandangan orang di Indonesia.
Lumayan ya, kalau jatuh ya ke air lah.
Begini begini, tek. Ini begini, tek.
Jadi gudangnya kemungkinan diduga memang.
Menjadi salah satu rempah yang diperebutkan kala itu.
Apakah penggabungan itu menjadi satu itu adalah suatu pidana.
Atau siapa pun yang ada di sekitar kita.
Atau layak untuk dilayani dan layak untuk dihargai.
Nanti suatu saat mereka akan bertemu di lokasi lain misalnya.
Dan juga gudang penyimpanan rempah-rempah.
Kalau nggak ada cawe-cawe berarti wah ini.
Empat tanda tangan tuh mau dipublish biar.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Apa menurut Anda solusinya sekarang untuk para pedagang UMKM kecil itu?
Yes, bener. Tapi itu udah 2 tahun kan, lumayan lama lah ya.
Seperti itu. Thank you banget sekali lagi.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.
Dan dalam sejarahnya sejak 2009 ya, ketika Undang-Undang Kesehatan diundangkan sampai hari ini belum pernah ada itu perusahaan obat yang dikenakan pasal tersebut.
Oh, dari pasangan ada keinginan seperti ini.
Ini bukan cuma sekedar sakit hati gitu ya.
Tapi nggak hanya latihan basket aja.
Oke, kita bilang, bolehlah kau berlalu.
Makanya Vincent gue pernah bilang sama lo kan, mental eksekusi buat gue tuh lebih penting daripada defense.
Itu yang saya. Jadi kalau ditanya apakah ada kemajuan, mengalami kemunduran. Tidak ada
Untuk bersama tuh kayaknya ada secara fisik.
Pesona cireng yang legendaris ini pun ternyata tak hanya membuat pelanggan setianya kerap datang.
Kalau untuk fisik tergantung kondisinya sih, Pak.
Dengan harga menu lauk dimulai dari
Saya nggak begitu paham ya dengan cara berpikir pemerintah di sini ya.
Itu satu hal tadi yang tadi memang.
Ti.
Hobi dari otomotif sih kepikiran buat bentuk tisu yang mirip miniatur mobil sendiri.
Para perempuan suku ini wajib menguasai teknik menganyam.
Gua-gua dan tepian sungai menjadi tempat mereka berteduh.
Misalnya tadi dukungan produksi Indonesia.
Misalkan memang sudah memilih untuk berpisah.
Malah ini bukan gejala lagi.
masjid jamia talwa yang diperkenalkan oleh masjid masjid tua yang berdiri di belakang masjid
Biasanya burung apa yang diburu?
Terima kasih Mas Yusuf untuk perbincangan pagi hari ini. Salam sehat selalu, Mas.
Karena itu akan sangat berpengaruh kepada reaksi BI di Indonesia.
Seorang mantan Kadiv Propam.
Sebab MK adalah penjaga konstitusi, penjaga demokrasi dia.
Memang yang menggunakan daun kusut ini hanya keluarga keturunan Pak Asut saja.
Tapi itu kan salah satu hal saja.
Beliau ini kita tempatkan beliau ini sebagai negarawan.
Yang kini disebut Manhattan di Amerika Serikat.
Untuk lepas dari jerat kesombongan,
Baik. Terima kasih. Mudah-mudahan nggak pernah ada yang jadi korban atau pelaku. Enggak ya kalau di sini.
Ia menunjukkan puing-puing bekas gudang rempah dalam benteng ini.
Kalau Anda bilang begini, jawaban saya harus begitu.
Orang di kelas gue basket.
Kalau perempuan sih per minggu 300.
Bahkan pernah tinggal bersama suku ini selama 9 bulan.
Tetapi kalau nyeri bekas suntikan itu kan kita bisa kompres seperti itu ya.
Ada yang ringan dan sudah melakukan vaksin COVID-19 tanpa efek samping.
Dan kemudian cukup ramai diperbincangkan sekarang.
Dari situ kami bisa mendapatkan informasi antara satu populasi dengan populasi lain.
Kenapa kami keluarkan surat tanggal 25 Agustus?
Nah, ini nih salah satu cireng yang sedang viral di media sosial.
Jadi ya ada gue sedikit gue cerita aja dari beberapa. Kalau
Saya menyusuri Sungai Sajau di Desa Sajau Metun untuk mengenal lebih dekat.
Mereka meyakini tanaman ini berkhasiat.
Dari coba-coba, kini pesanan terus mengalir.
Aduh, udah pakai sarung tangan loh, tetap tajam Pak De.
Di sini sampai di sana itu kena banjir dulu, apalagi di sini.
Menggantungkan hidup dari hutan belantara.
Dan obat untuk obat batuk ya.
Benar. Kalau lo nggak suka ya lo bertolak belakang sama Lisa.